Aku harus memecahkan raja pelindung gaib ini.
Tapi bagaimana caranya?
Aku ingat Ayahanda pernah mengajariku tentang ini.
Bersiaplah kamu menjemput kematian.
Wahai seluruh rakyat Pajajaran.
Kalian mengampuni Ibunda Kentering Manik.
Ibunda Kenting Manik.
Nyawaku.
tidak ada waktu
Gusti Ratu Kentring Manik.
Memang telah menyelamatkan nyawa Raden.
Tapi itu bukan berarti.
Gusti Ratu Kentring Manik.
Bebas dari hukumannya.
Dia harus tetap dihukum.
Pembunuhan yang dilakukannya.
Terhadap Gusti Ratu.
Yang paling pantas menghukum.
Ataupun tidak menghukum Ibunda Kentring Manik.
Itu adalah aku.
Aku memaafkan Ibunda Kentring Manik.
Dan membebaskan Ibunda Kentring Manik.
Dari hukuman ini.
Berhak menuntut atau bukan.
Kentring Manik. Tetapi
Kami. Ya, betul.
Memang putra dari.
Gusti Ratu Subanglarang. Gusti Ratu Subanglarang adalah ratu yang sangat kami cintai. Kami tidak
Rela kalau Gusti Ratu yang sangat kami cintai dibunuh oleh Gusti Ratu Kentring Manik. Dan
Hukuman itu haruslah tetap dilakukan. Hukum mati. Hukum mati. Hukum mati.
Gusti harus dihukum mati.
Raden, mohon maaf. Kalau memang Raden sangat begitu menyesal, kenapa tidak Raden saja yang
Menggantikan posisi adikku tercinta, Rai Kentring Manik.
Bahwa aku akan menggantikan hukuman Ibunda Kentring Manik.
Aku harus memecahkan
Pelindung gaib ini. Tapi bagaimana caranya? Tunggu dulu. Aku ingat.
Ayahanda pernah mengajariku tentang ini.
Kau tidak akan bisa membuka Raja.
Jurus biasa, wahai putriku. Lalu bagaimana aku harus melepaskan diriku, Ayahanda? Perhatikan. Aku akan menurunkan mantra Kala.

Baik melindungimu dari musuh manusia.
Ataupun makhluk gaib.
Bahkan mantra ini juga bisa mengusir makhluk gaib.
Gunakan dengan sebaik-baiknya, putriku. Ya, aku baru ingat dengan jurus itu. Rai Prabu Surawisesa, aku mohon.
ya aku baru ingat muncul itu

Manik akan diampuni dan juga akan dibebaskan dari hukumannya.
Tapi kalau Raden Walang Sungsang tidak diampuni.
Nanda Prabu tenang saja, tenang.
Kita akan menyingkirkan Raden Walang Sungsang.
Tanpa mengotori tangan Nanda Prabu sendiri.
Aku akan mengabuli permintaan.